Gempa dahsyat yang mengguncang Turki Suriah mengakibatkan jatuhnya korban jiwa serta banyaknya bangunan rusak.
Hari keempat pasca gempa, masyarakat masih bahkan mencari pengungsian.
Bergabung bersama kami, Pria Panggalih Mahardika, salah satu warga negara Indonesia di Turki yang menjadi korban gempa.
Saya sapa langsung Mas Pria, selamat malam waktu Jakarta.
Selamat malam, Kak.
Mas Pria, boleh diceritakan kepada kami bagaimana kondisi Anda dan keluarga saat ini?
Di mana Anda mengungsi saat ini?
Baik, untuk kondisi kami yang warga negara Indonesia, khususnya mahasiswa, berhasil diungsikan ke Wisma KBRI di Ankara.
Dan kondisi kami sekarang sudah lumayan membaik karena logistik-logistik makanan dan minuman sudah memadai.
Mas Priya, boleh diceritakan pada saat gempa terjadi 7,8 magnitudonya.
Apa yang Anda lakukan saat itu?
Anda sedang berada di mana?
Oke, sekitar jam 3.45 waktu Turki, saya menghubungi mama saya yang ada di Indonesia.
Seperti biasa pada pagi hari di Indonesia.
Kemudian sedang bertelpon dapat 30 menit pada jam 4 lebih seperempat tepatnya.
Tiba-tiba terjadi goncangan yang besar di rumah apartemen saya.
Dengan spontan saya berlari keluar apartemen dengan membangunkan teman-teman saya agar segera keluar dari apartemen.
Ada di lantai berapa, Mas Pria, kalau boleh tahu?
Untuk apartemen saya sendiri ada di lantai 2, Kak.
Oke, ketika berlari kemudian menyadari bahwa gempa sangat besar terjadi, melihat bangunan kolaps atau runtuh begitu.

Apa yang Anda cari pertama kali, Anda berusaha untuk kontak siapa?
Apakah mendapatkan sinyal telekomunikasi saat itu?
Baik, ketika itu kebetulan saya tidak membawa jaket untuk pendingin kan, untuk musim dingin.
Setelah goncangan besar, alhamdulillah apartemen saya tidak terjadi apa-apa.
Saya mencoba kembali untuk memakai jaket dan pakaian yang memadai.
Setelah itu kami pergi ke.
Tempat yang lapang untuk menjaga-jaga ada gempa susulan yang ternyata memang benar terjadi.
Jeda 5 menit atau 10 menit setelah itu.
Namun keadaan yang hujan di pagi hari dan musim dingin dengan suhu mencapai 0 derajat, kami sangat tidak kuat untuk menahan.
Kami mencari tempat untuk menghangat.
Waktu itu alhamdulillah kami bertemu dengan kantor polisi terdekat.
Dengan sinyal yang susah kami berusaha untuk mengabari.

Mas Priya saat ini berada di Wisma KBRI.
Betul, sudah ada informasikah berapa banyak WNI yang menjadi korban tewas dalam tragedi ini?
Terakhir itu yang info dari kami yang di Kahramanmaras.
Di Kota Kahramanmaras itu ada Kak Nia ya, innalillahi, meninggal.
Untuk perkembangan selanjutnya kami juga belum tahu seperti apa.
Untuk WNI yang masih terjebak dan lain-lain kami belum tahu untuk yang di sini.
Bagaimana kemudian KBRI memprovide teman-teman para penyintas yang selamat dari gempa bumi untuk bisa berkomunikasi dengan keluarga?
Ya, waktu itu KBRI terus langsung menyusun tim koordinasi lapangan.
Sekiranya yang bisa dihubungi siapa.
Dan dengan koordinasi itu kami terus menerus untuk melakukan kontak dan menyediakan orang-orang yang bisa dihubungi oleh call center KBRI Ankara untuk diteruskan ke orang tua.
Seperti itu, Kak.
Baik, Mas Priya, kalau tadi Anda mengatakan di awal logistik sudah cukup terpenuhi.
Apalagi kebutuhan yang diinginkan, yang sangat dibutuhkan.

Harus ada saat ini untuk teman-teman para pengungsi.
Tidak hanya di Wisma KBRI tapi juga di seluruh pengungsian di Turki.
Untuk seluruh pengungsian di Turki sebenarnya juga masih dengan makanan dan minuman.
Karena kita juga tidak tahu mau mendapatkan makanan dan minuman di mana kecuali dari bantuan.
Kemudian adalah pakaian-pakaian yang mana kami tidak sempat untuk membawa.
Semuanya kami tinggal di

Himbauan pemerintah untuk tidak kembali lagi ke rumah dan apalagi yang rumah-rumahnya yang sudah tidak bisa berdiri kokoh lagi.
Atau sudah rata dengan tanah juga, mungkin pakaian juga sudah tertimbun semua di sana dan kami sangat membutuhkan pakaian untuk itu.
Mas Priya, kami turut berduka atas bencana ini. Salam kami untuk rekan-rekan warga negara Indonesia di Wisma KBRI. Tetap semangat.
Mas Priya Panggali Mahardika, terima kasih banyak atas waktunya di CNN Indonesia Connected. Selamat malam. Baik, selamat malam.